Agus Sopyan tewas di tangan menantunya yang merupakan warga negara asing.
Korban ditikam tersangka di belakang rumahnya menggunakan senjata tajam.
Laki-laki parubaya itu mengalami luka sayatan di leher.
Pihak keluarga yang kesal sempat merusak kendaraan milik tersangka.
Selain memecahkan kaca, badan kendaraan penyok dihantam batu.
Menurut saksi mata, tersangka sempat masuk ke dalam rumah untuk ganti baju usai menikam korban.
Peristiwa pembunuhan tersebut terjadi di Randegan, Raharja, Banjar, Jawa Barat, Minggu siang.

Selang beberapa waktu pasca kejadian, tersangka bernama Arthur Weller, warga negara Amerika, diamankan.
Sejumlah warga sempat memukul kepala tersangka saat digiring petugas.
Belum diketahui motif pembunuhan ini.
Namun sebelum kejadian, polisi tengah menyelidiki tersangka yang sempat 3 kali merusak rumah mertuanya.
Gara-garanya tersangka emosi, sang istri.
Memberikan uang 5 juta rupiah kepada mertuanya.
Jasad korban langsung dibawa menuju RSUD Banjar untuk divisum.
Deden Rahardian, Banjar, Jawa Barat.
Ya, sebelumnya sempat di.
Beritakan tidak senang sang istri mentransfer uang kepada ibu kandungnya.
Pria warga negara asing bernama Arthur Welher di Banjar, Jawa Barat merusak rumah mertuanya pada 18 September lalu.
Isi rumah Ponia Siti Rohmah, warga Purwaharja, Kota Banjar, Jawa Barat, hancur berantakan.
Selain perabotan rumah hancur, barang elektronik miliknya juga pecah dihantam palu.
Ditemui pada Senin sore,
Poniah mengaku rumah dirusak oleh menantunya, seorang pria asal Amerika Serikat.
Menantu Ponia merusak seisi rumah menggunakan palu setelah mendobrak pintu depan.
Perusakan ini sudah terjadi dua kali.
Pemicunya, pelaku marah karena istrinya mentransfer uang sebesar 5 juta rupiah kepada korban yang merupakan ibu kandungnya.
Uang tersebut untuk mengganti kerusakan yang sebelumnya dibuat pelaku.
Tiba itu mendobrak pintu dengan palu itu, saya juga kaget.
Terus saya udah langsung aja feelingnya itu pasti dia.
Nah, ibu saya pas lagi di dapur, kalau ibu saya coba, kalau ibu saya jantungan itu udah mungkin mati seketika.
Karena ibu saya itu melihat Arthur lagi malu itu, malu TV.
Baru-baru kali ini mungkin karena dipicu dengan adanya miskomunikasi.
Karena memang ini permasalahan internal keluarga.
Sehingga mungkin dari satu sisi.
Si WNA juga belum memahami adat karakteristik di sini juga.
Dan mertuanya pun mungkin terkait dengan bahasa dan adat istiadat juga.
Bonia mengaku mengalami kerugian sebesar 45 juta rupiah.
Dan telah melaporkan kejadian ini ke polisi.